Sementara Gubernur Jawa Timur Soekarwo mengaku terkejut dengan adanya temuan KPK ini.
Pasalnya, sistem pemerintahan Provinsi Jawa Timur sudah transparan dengan sistem e-budgeting.
Ditambah lagi reputasi Kepala Dinas Peternakan dan Kepala Dinas Pertanian Provinsi Jawa Timur yang tertangkap KPK ini dinilai baik.
Hingga kini Pemprov Jatim masih menunggu penyelidikan KPK terkait modus operandi kasus ini.
Baru saja dilantik, belum ada 6 bulan, baru saja dilantik dari staf yang kredibilitasnya baik.
Kan setelah dilakukan bagaimana namanya proses assessment untuk ngecek kualitasnya dan kemudian dilakukan dialog oleh tim.
Pimpin oleh Pak Sekda tentang data historisnya, posisinya baik-baik semua.